Depok menjadi kota yang diwaspadai dalam penyebaran COVID-19.
Dan untuk mengetahui bagaimana perkembangan kasus positif COVID-19 di kawasan Depok,
Kami terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Syarah Meidiana.
Selamat pagi menjelang siang, Syarah.
Bagaimana perkembangan kasus positif di Kota Depok dan apa saja penanganan yang dilakukan?
Baik, selamat pagi Maggie dan juga Ratu.
Saat ini saya berada di depan Pondok Pesantren Baitul Hikmah di daerah Curug Bojongsari, Depok.
Di mana saat ini bisa dilihat di pondok pesantren ini sedang diberlakukan lockdown.
Karena pada Rabu lalu, bahkan sejak Rabu lalu ini dilakukan lockdown.
Karena 39 dari siswa yang ada di dalam sini ini terindikasi positif COVID-19.
Dan kemarin pada tanggal 12 November 2020 ini dilaksanakan swab tes massal pada 240 penghuni pondok pesantrennya.
Tes swab massal ini diselenggarakan oleh Satgas COVID-19 Depok.
Bekerja sama dengan puskesmas tempat, juga Rumah Sakit Universitas Indonesia.
Dan juga dari Pemprov Depok.
Sedikit kronologis yang bisa saya ceritakan dari kasus positif yang terjadi di Pondok Pesantren Baitul Hikmah ini.
Yaitu pada 4 hari lalu ada salah satu penghuni yang menampakkan gejala mirip infeksi COVID-19.
Setelah itu dilaporkan ke puskesmas setempat dan pelacakan itu dilakukan.
Pelacakan kontak erat dilakukan.
Dan terdapat 60.
Dari 60 di antaranya ini mendapatkan kontak erat begitu dengan penghuni ponpes yang terindikasi memiliki gejala COVID-19.
Nah, dari 60 tersebut dilakukan swab test dan hasilnya adalah 39 di antaranya ini dinyatakan positif dan 31 lainnya ini dinyatakan negatif.
Nah, menurut tadi pernyataan dari Jamil selaku dari keamanan di Pondok Pesantren.
Baitul Hikmah ini bahwa keluhan yang mereka dapatkan atau misalnya simptom yang mereka rasakan adalah hilangnya rasa penciuman dan juga rasa pengecap.
Dari situlah kenapa mereka akhirnya melarikan beberapa santri ini ke puskesmas.
Nah, karena memang simptom yang mereka dapatkan ini cukup ringan, ringan menengah.
Sehingga mereka ini saat ini.
Para siswa yang dinyatakan positif, 39 orang ini diisolasi di dalam ponpes.
Mereka diisolasi di kelas-kelas, tentunya dipisahkan dari teman-teman mereka.
Tadi saya sempat melongok sedikit ke dalam melihat kegiatan dari para siswa ini seperti apa.
Tadi saya melihat ada beberapa siswi yang berolahraga begitu, dan menurut pengakuan dari Jamil tadi.
Dari penjaga sekolah.
Baitul Hikmah ini bahwa mereka dalam keadaan yang stabil atau tidak dalam keadaan yang buruk.
Dan tentunya tadi semalam saya sempat bercakap-cakap dengan Dadang Wihana.
Selaku Ketua Satgas COVID-19 di Depok.
Melalui chat WA bahwa memang hingga saat ini.
Ke depannya juga masih akan terus dilakukan kontak tracing.
Sambil menunggu juga 214 siswa lainnya yang kemarin dites swab untuk keluar hasilnya dalam 2-3 hari ini.
Dan ke depannya dari Satgas COVID ini akan terus melakukan kontak tracing.
Karena memang ada dugaan sementara ini bahwa virus ini dibawa dari luar.
Karena selama terjadi pandemi, para santri ini tidak diperbolehkan pergi ke mana-mana.
Jadi ada kemungkinan bahwa ini dibawa dari luar.
Entah dari pengasuh, entah dari visitor atau siapa yang bisa keluar masuk.
Ini masih akan terus ditelusuri.
Dan untuk informasi tambahan bahwa ini adalah kasus kedua untuk klaster pondok pesantren.
Setelah sebelumnya ini ada temuan klaster COVID di Pesantren Al-Hikam, Beji pada Agustus lalu.
Maka dari itu, dari Satgas COVID ini sendiri ingin
Terus mengetatkan pengawasan bekerjasama dengan camat dan juga lurah setempat.
Untuk mengawasi siapa saja yang bisa masuk dan keluar dari pesantren-pesantren yang ada di area Depok.
Baik, terima kasih atas laporan Anda, Syarah dari Depok.